Ketatnya persaingan di cabang dayung membuat atlet menguras tenaga saat bertanding di Situ Cipule, Karawang, Jawa Barat.
Salah satu atlet Sumatera Selatan pingsan dan harus dirawat usai pertandingan.
Usai melewati garis finish di venue Situ Cipule, Karawang, Jawa Barat, salah satu atlet asal Sumatera Selatan jatuh pingsan.
Atlet ini diduga kelelahan usai pertandingan yang menguras tenaga.